Mak kecewa sama kamu, Dede.
Mak pikir kamu akan menggeleng.
Mak sangat yakin kamu akan menggeleng.
Tapi ternyata kamu mengangguk, Dede.
Emak gak mau Sobri menginjakkan kakinya di rumah emak.
Saya mau ngelamar Dedeh.
Jadi gimana, Mak?
Baik saya ngelamar dede cantik diterima.
mikir banyak dib supermarket
Waalaikumsalam. Mak.
oh kamu benar
apa dengan saya sih
oh nah ya min san
Thank you.
Mak.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kusoy. Ya, Mas Aung. Ustadz Kemet kenapa ya? Saya juga.
Kurang tahu, Pak Saum. Mungkin.
Akan dinikmati oleh anak cucu si Kemet.
Mak kecewa sama kamu, Dede.
Mak pikir kamu akan menggeleng.
Mak sangat yakin.
Tapi ternyata kamu mengangguk, Dede.
Emak gak mau Sobri menginjakkan kakinya di rumah emak.